Komisi Aparatur Sipil Negara menyatakan bahwa Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan bersalah dalam perombakan pejabat di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dalam siaran pers tertanggal 27 Juli 2018, garis miring KSAN menyatakan telah terjadi pelanggaran atas prosedur dan peraturan perundangan yang berlaku dalam pemberhentian dan pemindahan para pejabat di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Komisi Aparatur Sipil Negara memberi 4 rekomendasi kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk segera ditindaklanjuti.
Jika Anies Baswedan tidak menjalankan rekomendasi, maka KASN akan merekomendasikan kepada Presiden untuk menjatuhkan sanksi sesuai dengan pasal 33 ayat 1 UU Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara.
Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan mengaku heran atas langkah Komisi Aparatur Sipil Negara atau KASN yang menyampaikan rekomendasi terkait perombakan pejabat DKI secara terbuka.
Dan berikut pernyataan Anies seperti dikutip dari detik.com.